Raja berhasil lolos, Bos.
Raja lolos. Kalian ini kerjanya gimana sih?
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kalian harus tangkap Raja sama Tante Andis.
Kalau enggak, saya nggak akan bayar kalian.
Kok sepi sih? Pada ke mana?
Cuma korban keegoisan orang-orang dewasa sekelilingnya.
Karena gak bisa ngejaga kamu dengan baik.
Kok bisa ditaruh di pinggir danau sih?
Gimana kalau dia jatuh?
Ya Allah, waktunya udah mau habis.
Tinggal 30 menit lagi.
Duh, kenapa sih pakai macet segala?
Tapi kali ini aku harus berhasil.
Aku
aku harus berhenti

Kamu gak bisa lolos dari aku, Raja.
Kamu tidak akan lolos.
Sebelum kamu ditangkap polisi.
Karena aku tahu kamu yang bunuh Diego.
Bapak lihat Raja nggak?
Raja siapa, Bu?
Raja, Raja yang membunuh Diego, Pak.
Maaf Bu, saya nggak kenal. Saya nggak pernah kenal namanya Raja.
Bapak nggak tahu, Raja. Bapak nggak tahu.
Nggak mungkin Pak Rete yang ngumpetin. Makanya sembunyiin aja.
Ayo, mau mana?
Masih banyak sekali orang yang bohong sama saya.
Tahu Raja nggak?
Di mana raja? Saya lagi cari raja.
Ya, saya tahu pasti kalian kenal sama Raja. Raja yang mana ya?
Lihat gak sekarang? Ada di mana? Itu.
Diego.
Beritanya besar sekali.
Dia itu membunuh.
Mau buru Diego.
Ibu, ibu, ibu tahu kan Raja ya?
Hah? Kalian sembunyikan di mana?
Pokoknya kalian harus cari Tante Andi sama Raja.
Jangan sampai lolos.
Dia membajak mobil RSJ.
Cepat. Sekarang kalian harus cari Tante Andis sama Raja.
Clara sama orang-orang suruhannya.
Dia pasti lagi cari aku.
Jangan sampai mereka melihat aku ada di sini.
Aku nggak mau ditangkap dan bawa ke rumah sakit jiwa.
Raja berhasil lolos, Bos.
Kalian ini kerjanya gimana sih?
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kalian harus tangkap Raja sama Tante Andis.
Kalau enggak, saya nggak akan bayar kalian.
Kok sepi sih?
Pada ke mana ya orang-orang?
Ibu non ibu.
Tadi ibu dibawa ke rumah sakit jiwa.
Iya, Non.
Oh, jadi Mama Andis masuk rumah sakit jiwa?
Biarin aja deh.
Toh dia juga mama tiri aku.
Mumpung rumah lagi sepi.
Ini kesempatan aku buat cari informasi.
Aku harus cari informasi tentang Diego di sini.
Aduh, kok aku gak nemuin apa-apa ya di sini?
10 menit lagi waktunya habis.
Raja, Raja. Sebentar lagi kamu bakal ketangkep kayaknya.
Dan saya juga yakin.
Kamu udah gak bisa ngeles lagi.
Karena dia tahu.
Saya sudah tahu nomor siapa yang menghubungi bos.
Kalau gitu nggak usah pakai lama.
Arshila ada di mana ya?
Sayang, aku pikir siapa?
Aku terpaksa membekap kamu.
Takutnya kamu teriak dan mengundang orang untuk curiga.
Aku punya rencana.
Kok ada di sini? Emang kamu mau buat rencana apa sih, sayang?
Sampai bawa doa segala.
Aku akan menangkap orang yang meneror kita.
Nanti kita tukeran baju ya.
Nanti gue akan awasin lo dari jauh.
Dan gue akan menangkap orang itu.
Orang ini meneror kita terus.
Kamu percaya sama aku dan Dewa.
Aku yakin Allah akan membantu kita juga, ya.
Pasti Allah akan membantu kita.
Itu cara terbaik kita.
Untuk membebaskan Arsila.
Dan teror-teror.
Waktu kita tinggal 3 menit lagi.
Raja nyerahin diri juga.
Jagoannya datang, jagoannya.
Wah, Diego.
Bikin kaget gue aja sih.
Ayo dong, ketemu apa ke di sini?